Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show. Ini lebih rame ketika break ya.
Mas Hanta, tadi sebelum break saya sudah tanya bahwa satu minggu sebelum putusan MK dibacakan oleh Ketua MK Pak Anwar Usman.
Anda sempat diundang oleh Presiden Jokowi ke istana untuk mempresentasikan hasil surveinya Poltracking ya.
Saya ingin tanya, apakah kemudian di situ Pak Jokowi sempat bertanya juga terkait dengan sentimen publik terhadap pasangan Prabowo Gibran?
Enggak, sebenarnya begini, survei Poltracking itu kan disampaikan ke publik, lalu mungkin perlu pendalaman.
Seperti dulu di DKI, survei Poltracking juga saya diminta oleh Mas Anies.
Mas Anies pernah mendengarkan pemaparan lebih dalam tentang survei Poltracking. Mungkin Gerindra juga tahu.
Begitu juga Mas Ganjar, Mas Ganjar bisa cek pernah mendengar pemaparan tentang lebih dalam survei poltering.
Termasuk Pak Prabowo mungkin bisa dicek.
Nah, ketika Pak Presiden melihat perkembangan, kemudian juga minta pendalaman, ya saya sampaikan data persis yang disampaikan kepada Presiden.
Gitu. Ada nggak kira-kira yang disampaikan kepada publik yang berbeda atau bertambah dari
Saya kira nggak ada pembahasan lebih dalam ya, saya hanya fokus di data kita.
Tapi yang menarik gini Rifana, menurut saya ada kekuatan Gibran ya, kekuatan Gibran yang tidak bisa dipungkiri.
Dia punya kekuatan dari sisi akseptabilitas di semua partai. Di semua partai.
Artinya tadi solusi akseptabilitasnya tinggi, Erick Thohir kalah yang tadi Bang Ray Rangkuti juga katakan.
Jadi menjadi solusi memecah kebekuan di internal koalisi itu selesai itu.
Yang kedua, ada potensi di pemilih Pak Jokowi yang tadinya cukup banyak ke Mas Ganjar itu yang mau disasar.
Ya, beralih dikapitalisasi.
Yang ketiga juga dari sisi kita tahu Pak Jokowi kan untuk mendapatkan faktor Jokowi, Jokowi effect, beliau ada presiden yang sedang menjabat.
Jejaring kekuasaan, fitur-fitur kekuasaan.
Juga jejaring mesin elektoral kan bisa dioptimalkan.
Tapi itu yang mungkin disasar oleh Pak Prabowo.
Tapi di luar itu menurut saya Pak Prabowo juga ingin ini, tahu kan pengaruh telunjuk Pak Jokowi.
Ingin mengikat telunjuk Pak Jokowi, jangan geser-geser lagi.
Kalau sudah Mas Gibran, kalau sudah Mas Gibran nggak mungkin geser-geser kode-kodenya beda.
Itu yang perlu diperhatikan.
Yang kedua, kalau
Kalau ini, masa mau geser sudah Mas Gibran jadi wakil.
Beliau pidato, Mas, kalau nanti terpilih jadi presiden loh.
Kita nggak tahu kan.
Tapi ada potensi saya kira yang harus diantisipasi dengan Mas Gibran jadi cawapresnya Pak Prabowo.
Juga ada menyimpan potensi sebaliknya.
Dari sisi pemilih Pak Prabowo yang 2019 yang lalu itu ada potensi ya.
Meskipun perlu diukur.
Misalnya kecewa di Jawa Barat, di Banten dan sebagainya.
Karena itu harus disiapkan strategi itu oleh koalisi.
Dan hasil surveinya Poltracking menunjukkan ada penurunan ya?
Di Jawa Barat ya.
Enggak, di Jawa Barat.
Di Jawa Barat.
Tapi terkonversi di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
tapi bertambah di jawa tengah dan jawa timur
Tapi yang kedua.
Kantin juga beliau naik.
Pak Prabowo naik di Banten.
Yang kedua juga perhatikan dari sisi potensi ini.
Kontraksi politik ketegangan dengan PD Perjuangan, dengan partai partai koalisi.
Di luar koalisi Indonesia Maju itu bisa terkonsolidasi.
Mendelegitimasi dan citra Pak Jokowi itu bisa.
Tapi sepanjang Pak Jokowi tidak melanggar konstitusi.
Tapi ada faktor lain.
Dan satu lagi, citra Pak Jokowi harus ada mitigasi politik.
Kalau isu politik dinasti dan sebagainya eskalasinya naik.
Tapi kalau sepanjang itu.
Nah, ini saya ingin jawab pertanyaan itu.
Mungkin Pak Jokowi sudah mengukur mitigasi politiknya.
Kayaknya respon ini tidak terlalu naik eskalasinya.
Kedua, mungkin PD Perjuangan nggak sampai menarik menterinya keluar dari koalisi.
Bahkan isu sampai mendelegitimasi Pak Jokowi.
Sehingga Pak Jokowi berhitung efek negatifnya bisa diantisipasi.
Sehingga peluang itu diambil.
Ditambah kebutuhan Pak Prabowo.
Tapi saya setuju memang ada preferensi Pak Jokowi lebih kuat.
ditambah lagi pak prabowo
Prabowo juga punya kebutuhan.
Ada faktor lain yang belum disampaikan Mas Hanta.
Mas Gibran ini mewakili generasi muda.
Persen kurang lebih pemilih.
Dan kita lihat di beberapa negara.
Di apa? Bang Rizal, di negara-negara lain nggak ada anak muda yang anaknya presiden. El Ada 38, 37, banyak anak presiden.
Amerika ada presiden. Soal anak muda, anak
Dia anak presiden. Silakan,
di india anak presiden
Mas, selesaikan dulu.
Jadi maksud saya.
Salah satunya adalah anak muda yang berprestasi.
Mewakili kelompok muda.
Yang santun, yang baik. Ya.
Muda itu yang naik itu Riza gitu loh.
Kalau Rizal saya tahu dari ini.
Anak muda yang berprestasi.
Aman dari bawah berkarya.
Kalau ada.
Prestasi luar biasa. Berkali-kali. Oke.
Siapa yang meragukan kecerdasannya?
Generasi Z maupun milenial ini.
Generasi yang berbeda dengan anak anak muda ketika kita masih muda.
Generasi yang ini tidak suka diasosiasikan dengan nama orang tua.
Generasi yang ingin menjadi dirinya self made.
Banyak dari mereka yang bukan berasal dari anak siapa, anak siapa.
Menjadi milioner di usia sekian.
Jadi mereka bukan generasi yang senang dengan nepotisme.
Yang senang dengan apa dikatakan.
Oleh orang tuanya untuk menjadi sesuatu.
Jadi saya rasa ini sangat menarik.
Kalau kita bicara soal Gen Z.
Bahkan mungkin Pak Mahfud lebih disukai Gen Z daripada seorang Gibran.
Itu kesimpulan dari mana itu?
Kesimpulan dari cara dia.
Gini, Pak Mahfud tuh orang yang berani.
Gen Z itu senang orang yang berani.
Gen Z itu senang orang yang senang mendobrak.
Gen Z itu suka orang yang anti korupsi.
Dan itu lebih banyak pembuktiannya karena Pak Mahfud sendiri sudah punya pengalaman yang sekian lama.
Dan Pak Mahfud adalah from zero to hero.
Dari keluarga yang biasa-biasa saja.
Bukan anak pejabat dan apa-apa, dan dia bisa.
Ini kita baru bicara Pak Mahfud.
Belum Pak Ganjar lagi.
Bahkan Gen Z akan lebih suka lagi.
Saya mau tambah.
Salah satu mengapa negara Z itu senang dengan Pak Prabowo.
Itu karena ketegasan.
Itulah sebabnya saya katakan.
Itu diimbangi oleh Pak Mahfud. Bisa diimbangin nggak?
Artinya di beberapa tokoh ini karena anak anak muda itu senang dengan ketegasan.
Mereka melihat ada di Pak Prabowo.
Dan oleh karena itu mereka milih Pak Prabowo. Gitu.
Itulah sebabnya saya katakan, eh.
Bung Gibran, Anda tampil dong ke depan, maunya apa?
Sebab kalau Anda mau ngusung anak muda itu, anak muda itu mau yang tegas-tegas gitu loh kira-kira tuh.
Tadi Bang Maman mau nyampein.
Gini, saya mau tambahkan.
Ini mungkin merespon karena lagi bahasa anak muda ya.
Justru saya sempat berpikir gini.
Saya juga awalnya sempat kaget sosok Gibran ini muncul menjadi cawapres.
Tapi setelah saya berpikir, saya dari perspektif saya sebagai anak muda yang saya berproses dari bawah.
Justru ini sebetulnya momentum seluruh anak muda di Indonesia.
Anak-anak muda di Indonesia, adik-adik kita yang ada di BEM, semua, di semua lapisan.
Bukan hanya di dalam panggung politik, dunia profesionalisme segala macam.
Harusnya harus menjadikan Gibran sebagai momentum untuk dijadikan batu loncatan.
Agar ke depan terjadi percepatan regenerasi kepemimpinan.
Gibran lah simbolisasinya.
Kalau saya malah melihatnya.
Apabila nanti Gibran terpilih di 2024, itu akan ada terjadi potong generasi dan percepatan.
Di semua lini.
Kepala dinas saja misalnya di level kabupaten itu harus umur 40-an, 50-an.
Tetapi dengan adanya Gibran ini akan terjadi percepatan.
Betul, percepatan itu bisa terjadi, Bang Maman.
Tapi prosesnya bagaimana?
Karena itu prosesnya yang kemudian menjadi sorotan bahwa prosesnya tidak melalui proses yang benar.
Itu hanya satu.
Bahwa ada perdebatan pro dan kontra terhadap seorang Gibran.
Tidak usah lagi kita perdebatkan.
anak muda yang lainnya tidak ada ya diantara
Ingin saya sampaikan adalah kepada semua anak muda, justru kalau memang kita setuju.
Dengan isu percepatan dan pemberian kesempatan kepada anak muda di seluruh Indonesia.
Jadikan Gibran sebagai alat kita.
Itulah makanya saya sebutkan tadi, Nana.
Saya sangat senang kalau tiba tiba Golkar mengatakan calon presiden kami adalah
Yang anak muda.
Lepas apakah Maman akan terpilih atau tidak, tapi keberanian Golkar untuk
Mengusung Maman sebagai calon presiden adalah ikon penting bagi anak muda untuk memotivasi.
Maman bukan siapa-siapa.
Datang dari.
Kasih banget, Mas.
Kan kira-kira gitu.
Ketimbang Anda mengatakan, oh ini memang dia anak presiden layak.
Tapi kan kalau mamanya.
Kan anak presiden. Gini, Mas Ray.
saya setuju mas ray
Ini salah satu contoh kasus yang nanti ke depan akan terjadi diskusi.
Jadi dialektika ke depan ini akan diisi dengan, oh, kita punya wakil presiden umur 36 tahun.
Tapi melalui proses yang?
Prosesnya gimana?
Saya mau bilang Mbak Nana dulu.
Kita tidak usah memperdebatkan itu.
Tapi kita harus lihat bahwa begitu banyak.
gak bisa dong kita gak memperdebatkan proses
Karena
Tapi yang harus kita lihat adalah bahwa akan banyak sekali anak-anak muda di seluruh Indonesia.
Mendapatkan kemanfaatan dari figur seorang Gibran.
Bagaimana Anda bisa memastikan?
Persoalannya adalah.
Sederhana, ini jadi bahan bercandaan kita.
Oh, ke depan gue akan bilang, gue cukup mumpuni kok.
Gue punya anak muda.
Wakil presiden kita 36 tahun.
Berarti kalau kita mau bicara tentang alat kelengkapan dewan di DPR RI, di
Di panggung menteri.
itulah bung maman
itulah bung maman mengetahkan
Terjadi percepatan. Mestinya Bung Maman.
mestinya bung maman
Jadi lepas lepas apa.
Banyak faktor yang harus dilihat. Tapi
Dicatat oleh sejarah.
Pernah ada anak muda jadi calon wakil presiden.
Kalau dari satu sudut pandang.
Tapi ingat, politik tidak bisa hanya dilihat satu.

Akan belajar figur Anda.
Ternyata Bung Maman Siapa-siapa. Sebagai contoh.
dia datang dari keluarga biasa saja
kita bicara tentang kemerdekaan republik indonesia
Kenapa figur Soekarno yang diambil untuk bicara di garda terdepan?
Karena Soekarno adalah seorang orator.
Jadi simbolisasi itu yang mau kita ambil.
Soekarno melalui proses, Bang.
Kita tahu bahwa hari ini Gibran punya kelebihan.

lagi lagi saya berharap bung maman yang tak abil
Gibran punya bisa menjadi simbolisasi untuk.
persoalannya bung maman
ya sebentar sebentar
bapak bapak bung maman

bisa jadi simbolisasi untuk menggolong

Sebentar, pertanyaan saya sederhana Pak Maman.
Kalau misalnya Mas Gibran bukan anaknya Pak Jokowi.

hari ini bagi saya
Harus bilang dulu.

nggak ada masalah

jadi kita bisa berharap
kita bisa berharap
kita bisa berharap
Kita hari ini bicara simbolisasi yang ingin kita jadikan sebagai panggung pendobrak percepatan regenerasi kepemimpinan di Indonesia.
Hari ini kesepakatan dan tantangan zaman hari ini ada pada sosok Gibran.
anda gak menjawab pertanyaan saya
Kalau Gibran bukan anaknya Pak Jokowi bisa nggak dapat kesempatan? Kenapa tidak? Nana, kenapa tidak?
Kata siapa dia tidak tegas?
Kata siapa Gibran?
Dia kalem, santun, cerdas, berprestasi, tapi juga tegas, juga berani.
Lihat pekerjaan-pekerjaan yang di pekerjaan ada di wali kota.
Dia tegas, berani mengganti, berani memecat.
Kemudian prestasi, pertumbuhan ekonomi di masa Gibran.
Dari satu, bentar Mas Bung Rey. Apakah Anda mau jadi calon presiden atau tidak?
Apakah Anda mau tetap jadi anggota PDI atau tidak?
Apakah Anda mau masuk salah satu partai di antara koalisi itu atau tidak?
Itu pertanyaan yang amat sederhana yang sampai hari ini kita belum dengar jawabannya.
Pada waktunya.
Diputuskan. Oke, saya mau sederhana.
Mesti harus sekarang. Saya akan putar.
Itu akan segera diputuskan.
Bapak-bapak, saya akan putarkan pernyataan Presiden Jokowi dulu dan sekarang.
Menanggapi anaknya maju sebagai cawapres.
Ada perbedaan komentar dari Pak Jokowi, kita dengarkan sama-sama.
Oh, ini gampang kita jawab nih. اي.
Itu aja juga didengerin.
Pertama umur, yang kedua baru 2 tahun aja jadi wali kota. Yang logis saja lah.
Nggak Pak ke Bapak soal Jadi maju jadi cawapres. Di sebagai cawapres dan sebagainya udah pernah diskusi?
Ya, orang tua itu hanya tugasnya mendoakan dan merestui.
Keputusan semuanya karena sudah dewasa.
Jangan terlalu mencampuri urusan yang sudah diputuskan oleh anak-anak kita.
Bapak setuju nggak, Pak, kalau Gibran?
Setuju nggak kalau Gibran?
Orang tua itu hanya mendoakan dan merestui.
Saya mau ke Mas Ciko. Mas Ciko, ada inkonsistensi ya dari sikapnya Pak Jokowi.
Ini tadi pernyataan pertama disampaikan bulan Mei 2020.
Masih di tahun ini belum ada putusan MK tapi isu Prabowo Gibran sudah mencuat.
Jadi pada bulan Mei 2023 Pak Jokowi bilang bahwa anaknya masih umurnya.
Belum cukup. Yang kedua baru 2 tahun jadi wali kota.
Terus kemudian begitu ada putusan MK, saya sebagai orang tua misalnya merestui.
Anda melihat ada inkonsistensi sikapnya Pak Jokowi nggak?
Pastinya kita kalau melihat apa cuplikan di situ ya terus terang aja ya sangat inkonsisten.
Apalagi dalam rentang waktu yang masih hitungan bulan ya.
Jadi ya kita kembalikan lagi lah ke masyarakat, biar masyarakat yang menilai lah semua apa yang terjadi ini hari-hari ini.
Inkonsistensinya sikapnya Pak Jokowi ini membuat PDI Perjuangan merasa terkhianati nggak?
Nggak sejauh itu, kita belum pernah membahas bahwa ini soal khianat dan lain-lain.
Kami hanya mengukur bagaimana apa yang telah kami pernah berikan kepada Pak Jokowi dan keluarga.
Mengukur apa yang sudah diberikan PDI Perjuangan kepada keluarga Pak Jokowi, merasa terkhianati dong, merasa kecewa.
Gitu ya kalau begitu ya. Ya kalau bisa dibilang begitu mungkin begitu.
Tapi kami tidak pernah Kami. kecewa.
Kecewa pasti dong, ada kecewa. Ini kan manusiawi ya, kita kecewaan.
Tapi kembali lagi ada fenomena nggak sampai segitu.
Jadi ada rasa Tapi ada.
Fenomena yang tadi dibilang bahwa ini fenomena yang biasa, kita tidak melihat dia presiden atau Gibran adalah anak seorang presiden.
Fenomena biasa di mana dalam kontestasi pemilu partai membajak kader lain atau kader tersebut secara sukarela pindah ke partai lain untuk mendapatkan tiket.
Oke, tapi sebentar, sebentar, sebentar. Tapi ini membuat hubungan tadi kan Anda mengatakan bahwa kecewa itu udah pasti. Berarti kan ada kekecewaan atas.
Wajar lah, aneh kalau saya jawab nggak ada kekecewaan.

Jadi dengan kekecewaan itu hubungan PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi?
Masih baik-baik saja. Biasa kita berkawan ada kecewa-kecewa biasa.
Oke, masih baik-baik saja. Saya putarkan ya pernyataan berikut ini.
Pernyataan dari Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani kita dengarkan sama-sama.
Sama kita, kok bisa nggak sama kita lagi? Dan kita selalu berpikir, iya nggak ya? Kadang-kadang hatinya mengatakan, enggak, enggak, enggak mungkin. Itu mungkin hanya bisa-bisanya media saja.
Namun kemudian pikiran kita mengatakan, loh, tapi kok terus-terusan begini?

Ya, ternyata iya. Pecah.
Kemudian kalau seperti itu?
Keluarga dan teman kita tidak bersama kita, kemudian hati kita gamang.
Hati kita berubah.
Kita berani lawan. Tetap semangat.
memenangkan gajah takut
tidak akan berulang
Mas Ciko ini teman dan keluarga yang sudah tidak bersama itu.
Suara kekecewaan kayaknya.
Ke siapa itu ditujukan? Ke keluarganya Pak Jokowi?
Aneh kalau kita tidak ada rasa.
itu ditujukan kepada siapa keluarganya pak jokowi
Bisa jadi begitu.
Tapi kan tadi poinnya adalah bukan itu.
Poin dari speech tadi sebenarnya bukan soal kekecewaan.
Poin dari speech tadi adalah apa pun yang terjadi.
Kita masih fokus mendukung Pak Ganjar dan Pak Mahfud.
tapi bawa teman dan keluarga
Soal kekecewaan.
Teman dan keluarga sudah tidak.
Ini suka mancing-mancing yang nggak ada di.
Itu tadi Dia kasih lihat TV.
Tapi isinya nggak sesuai juga dengan serangan.
Tadi kan disampaikan bahwa teman dan keluarga sudah tidak lagi bersama.
Itu maksudnya siapa? Ya, Pak.
Pasti yang tidak lagi bersama.
Ya yang sedang tidak lagi bersama siapa?
Kira-kira siapa?
Oke, itu jawab dong.
Kamu aja yang jawab.
Kamu sepertinya lebih tahu dari kita.
Oke, berarti saya asumsikan benar ya.
Bahwa teman dan keluarga yang tidak lagi bersama adalah keluarganya.
Poin dari speech tadi kamu salah menayangkan itu.
Poinnya adalah kita tetap bersama Ganjar apa pun yang terjadi.
Seperti saya katakan di awal.
Bahwa fokus dari TPN dan PDI Perjuangan adalah memenangkan Ganjar dan Mahfud.
Kalau merujuk Mbak Nana, saya ingin merespon ya.
Tadi kan sekarang belakangan dibilang ada nepotisme. Ya.
Kalau kita lihat tadi pernyataan Pak Jokowi yang pertama.
Dan sesudahnya terjadi perbedaan.
Justru yang pertama itu jelas menunjukkan bahwa tidak ada nepotisme.
Sorry, faktor nepotisme itu tidak berhenti di Pak Jokowi.
Adik ipar Pak Jokowi menjadi ketua MK.
Apalagi bicara MK.
Jadi jelas di situ tidak ada.
Kelihatan sekali tidak ada Pak Jokowi yang mendorong Gibran anaknya menjadi cawapres.
Kemudian kenapa akhirnya menjadi cawapres?
Karena partai-partai koalisi melihat.
Mendorong ada banyak faktor.
Tadi partai A mendorong si B.
Partai C mendorong si D dan seterusnya.
Kemudian inilah faktor yang dapat diterima oleh semua kepentingan partai politik.
Itu dari sisi partai.
Di sisi lain berprestasi, anak muda, elektabilitas.
Terus nih. Nanti kampanyenya belum masuk ini.
Itu juga Maman bisa.
Mas Hanta, dengan tadi ya pernyataannya Mbak Puan Maharani bahwa ada.
Jangan anggap enteng loh prestasi Maman ini.
Kemudian teman dan keluarga jadi lawan.
Lawannya jadi banyak.
Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Sebentar, Bang Rey.
Jadi apakah kemudian hubungan antara PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi
Dan hubungan antara PDI Perjuangan dengan partai-partai di koalisinya Pak Prabowo ini akan ini ya, eskalasinya meningkat ya?
Terkait dengan posisi Gibran.
Misalnya secara administratif normatifnya kan.
Kedua-duanya bilang bahwa Mas Gibran sudah datang ke Mbak Puan.
Mbak Puan juga bilang sudah pernah ketemu.
Tapi kan tidak ada surat pengunduran diri resminya.
Jadi itu belum clear sebenarnya.
Yang kedua, ini paling penting.
Dua-duanya kan dua koalisi ini kan orang-orang cerdas semua.
Mengatur pertarungan merebut persepsi publik.
Ini soal membangun persepsi publik.
Siapa yang duluan?
Kalau kemudian misalnya PD Perjuangan memecat Gibran.
Nah, itu kan dengan masyarakat kita yang melodramatik senang sekali itu.
Kesan terzolimi.
Gibran langsung meninggalkan pergi ke Golkar.
Lalu ini yang ditinggalkan.
Nah, itu soal persepsi juga saya kira yang sedang dibangun.
Dari sisi politiknya.
Memang betul tadi Pak JK.
Tapi beda kan Golkar dengan PDI Perjuangan.
Saya kira PDI Perjuangan tidak pada posisi mau main dua kaki.
Ya udah satu jadi capres.
Satu cawapres yang menang.
Kita tetap menang.
Saya kira enggak.
Nah, jadi yang paling ditunggu publik adalah respon PDI Perjuangan.
Kalau respon Pak Jokowi kan udah jelas.
Orang tua merestui dan seterusnya.
Gibran seperti apa ya.
Kita tunggu PDI Perjuangan.
Ada dua responnya ini.
Apakah tetap dengan cara apa?
Seperti yang kita lihat.
1-2 hari kalem.
Itu seperti tanda petik perang dingin yang akan kita lihat.
Dinamikanya seperti tadi.
Kode-kode politik dan sebagainya itu.
Demokrat dengan PDI Perjuangan.
Sebagian orang melihat ini akan jadi perang apa?
Bratayuda akan perang bubat luar biasa.
Saya kira mungkin tidak ya.
Belum ada tanda tandanya.
Kemudian PD Perjuangan menarik menterinya.
Keluar dari koalisi konferensi pers.
Kami menyatakan keluar dari pemerintahan Pak Jokowi.
Saya kira kecil kemungkinan.
Pdi Perjuangan juga cerdas.
Jadi saya kira ini saling tunggu saja.
Hubungannya kalau ditanya apakah terganggu.
Ya pasti terganggu.
Tapi jangan lupa.
Bisa jadi setelah pemilu dia berteman lagi nanti.
Karena politik itu cair.
saya mau ke pak mamman
Bang Maman, apakah kemudian di koalisi pendukungnya Pak Prabowo
Terutama Partai Golkar.
Ada kekhawatiran bahwa eskalasi hubungan antara Golkar dengan PDI Perjuangan.
Dan dengan Pak Prabowo juga akan meningkat begitu?
Kekhawatiran kita ke arah situ sih kayaknya nggak ada, Mbak Nana.
Jadi bagi kita semua ini udah relatif dewasa lah.
Melihat ini adalah bagian dari sebuah dinamika.
Namun justru yang akan kita lihat akan terjadi sebuah pergerakan eskalasi anak-anak muda.
Untuk memanfaatkan Gibran sebagai sebuah simbol.
Untuk mendorong terjadinya percepatan regenerasi anak muda.
Yang kedua justru saya juga sekalian ingin memberikan penyadaran kepada adik-adik saya.
Jadikan Gibran sebagai alat kalian untuk mendorong terjadinya proses regenerasi kepemimpinan di Indonesia ini.
Justru makanya ini ada adik saya di Udayana.
Saya mau mengajak itu semua kepada mereka.
oke saya terakhir
Manfaatkan Gibran ini.
Oke, saya terakhir ya.
Saya kemarin sudah melakukan wawancara dengan Menko Polhukam sekaligus bakal cawapresnya Mas Ganjar Pranowo.
Pak Mahfud MD. Di situ saya menanyakan apakah kemudian tidak ada kekhawatiran penggunaan infrastruktur, PJ-PJ kepala daerah, alat negara untuk memenangkan pasangan tertentu.
Saya akan putarkan dulu ini.
Misalnya nanti putranya Pak Jokowi maju sebagai cawapres.
Bapak siap nggak menghadapi?
Ya, menghadapi putranya Pak Jokowi.
Ya siaplah siapa aja.
Yang senior aja saya siap.
Yang junior juga siap.
Nggak ada keraguan Pak bahwa nanti infrastruktur akan dipakai untuk memenangkan putra presiden, alat negara, PJ-PJ kepala daerah untuk diarahkan.
Bapak nggak ada kekhawatiran itu?
Saya tidak khawatir.
Kalau itu dilakukan saya akan Menko Polhukam.
Ya saya tindak.
Tapi bagaimana Bapak kan kontestan juga.
Bagaimana memastikan pemilu bisa berlangsung?
Menurut undang-undang boleh. Kalau
Kalau Anda berpikir setiap pemain lalu tidak boleh menjadi pejabat, itu negara bisa kosong.
Oke, Bang Riza, itu tadi ada kekhawatiran abuse of power, penggunaan alat negara untuk memenangkan calon Anda.
Karena anak presiden masuk ke dalam gelanggang.
Kenapa itu dituduhkan kepada kami?
Sebelumnya kami dua kali.
Pak Jokowi dua kali berkompetisi dengan Pak Prabowo.
Kami tidak berpikiran seperti itu.
Kami hormati Pak Jokowi sebagai presiden yang netral, ya, yang independen, berada di semua pihak, ya, sekali.
Sekalipun Pak Jokowi juga maju sebagai capres.
Jadi Anda bisa menjamin ya tidak ada penggunaan alat negara, infrastruktur, PJPJ kepala daerah.
Justru Pak Jokowi kali ini.
Akhir masa jabatannya ingin menentukan netralitas, independensinya, prestasinya.
Tidak mungkin dirusak oleh hal-hal seperti ini.
Ini bukan hanya kekhawatiran di kubunya Pak Prabowo dan juga Mas Gibran.
Sebetulnya di kubu Anda juga ada kekhawatiran karena posisinya Pak Mahfud sebagai Menko Polhukam.
Jadi wasit jadi pemain juga.
Bagaimana kemudian memberikan jaminan bahwa tidak ada infrastruktur dan juga pengerahan dari alat negara untuk memenangkan paslon Anda?
Jujur dalam.
Pemilu ini, menghadapi pemilu ini saya sedikit optimis ya.
Sangat cukup optimis bahwa ini akan berbeda dari pemilu pemilu yang lain.
Kita punya pengalaman yang buruk dari.
Jujur aja kita punya pengalaman yang buruk.
Kita terlalu runcing perbedaan yang terjadi ya kan.
Bahkan sikut-sikutannya lebih daripada yang seharusnya dilakukan.
Dari mulai pilkada, dari mulai pemilu, pilpres.
Nah, saya melihat ada yang akan terjadi adalah pertarungan ide dan gagasan.
Dan ini yang kita tunggu-tunggu.
Tapi jaminan dari paslon Anda bahwa tidak akan menggunakan itu karena Menko Polhukam juga loh.
Tapi kan ini anak presiden.
Kalau kita mau bicara ini Menko Polhukam, yang satu anak presiden.
Itu nggak akan selesai kita membicarakan soal kemungkinan kemungkinan itu.
Tapi saya yakin, saya masih mempunyai kepercayaan yang besar pada Pak Jokowi ya kan sebagai seorang negarawan.
Begitu apalagi pada Pak Mahfud yang telah kita pilih sebagai cawapres.
Bagaimana tanggapan dari generasi milenials dan juga Gen Z, teman-teman mahasiswa melihat tadi apakah yang disampaikan oleh Bang Maman dari Golkar.
Ini bisa meyakinkan para pemilih atau justru sebaliknya menjadi backfire?
Kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.